Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari siapa, Mas? Mbak ngelihat engkong-engkong yang tadi berdiri di sini nggak?
Yang, ini belanjaannya.
Jauh kagak? Jauh nggak, Mbak? Enggak kok. Enggak. Oh ya udah, gua juga udah.
Bantuin si Surti sama Yanti bikin.
jatuh empat ya
Kagak, Mak. Ih, apaan sih lo? Nyari jangan di sini.
Mak, ada nih, Mak.
Ketinggalan, Mak, di motor.
Oh, seperti itu.
Ntar Mai suruh Tati ke sono, ya.
Makasih banyak ya.
Ojak naik dah.
Eh, ntar dulu.
Lu ke rumah Ncing Samin dah.
Ngambil telur asin.
Katanya dia baru pulang dari Tegal.
Nengok peternakan bebeknya.
Ojak sendiri, Mak.
Ajak Tati sono.
Yang, abang gak kenal sama orangnya.
Tapi sebentar aja ya, Bang.
Kenapa pada ketawa?
Gua doang yang ketawa, si Bobby mah kagak.
Udah nyuci sepatunya ntar aja.
Tolongin Papa beliin kacang hijau.
Nanti panasnya keburu hilang.
Pa.
Mak aja lu, jangan marah-marah.
Waalaikumsalam, cari siapa, Mas?
Mbak ngelihat engkong-engkong yang tadi berdiri.

Tahu, Mas.
Bang, kaki lemas.
Udah ntar beli.
Bener ya, Bang?
Ya, ntar kalau udah beduk.
Pengennya sih Ndin usaha lain, Be.
Dagangan Ndin kagak laku.
Ya, sabar aja, Din.
Bentar lagi juga Lebaran.
Habis lebaran lu laku lagi dah.
Makasih, Bob.
Lo mau nyuci lagi?
Gua sholat dulu dah.
Tati sama Ojak.
Masuk dah.
Papa kagak bisa benerin.
Tadi katanya nggak bisa benerin.
Ada apaan sih ini ribut-ribut?
Ini Kong, sepatu Bobby.
Lu kagak punya duit, Din?
Buat nyari tukang sol.
Buat beli sepatu baru kan, Kong?
Beli lem Aibon.
Soalnya dilem aja kan bisa.
Kang, kemarin Mas Pur udah baik minjem motornya.
Udah kasih, Tis.
Tuh, Mas Pur aja baik.
Lu di sini aja.
Ntar ongkosnya juga buat lu.
Lu gak ada rugi-ruginya.
Kang, bapak Kang Tisna aja baik.
Kamu mau ngapain, Pur?
Makasih ya, Kang.
Jangan korannya bentar.
Banyak.
anti enje ya
jangan trees kadar jauh
Cerita bulan ini.
Takut nungguin Tati mau bikin kue.
Salam sama lu ya.
Biasa, ke kampus.